Pertamina kembali menggelar program Mudik Asyik bersama Pertamina 2025.
Dengan peserta sebanyak 4.000 pemudik dan memberangkatkan 86 unit bus dari Jakarta.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri, program Mudik Asyik bersama Pertamina kembali digelar tahun ini.
Sebagai bentuk apresiasi kepada masyarakat.
Program Mudik Asyik bersama Pertamina 2024 memberangkatkan 86 bus.
Berkapasitas 4.000 peserta mudik yang diberangkatkan dari parkir timur Gelora Bung Karno.
Hari ini 4.000 orang, tahun lalu mungkin 3.600 ya, jadi naik 33% tahun ini.
Dan ini menjadi satu sumbangsih dari Pertamina ya.
Mensukseskan mudik yang aman, nyaman, dan tentunya menyenangkan dan asik gitu ya.
Kami kan menyiapkan beberapa fasilitas ya, ada terutama ada musola.
Kemudian kita juga fasilitas kesehatan, ada dokter dari IHC, kemudian ada juga souvenir.
Bus yang diberangkatkan akan menuju ke 17 kota tujuan di Jawa Barat.
Jawa Tengah, hingga Jawa Timur.
Sebelum berangkat, seluruh moda transportasi atau bus diakurasi dengan teliti.
Dan mengedepankan aspek kesehatan, keamanan, serta keselamatan.
Selain itu, seluruh pengemudi bus telah melalui proses pemeriksaan kesehatan.
Mulai dari cek alkohol, gula darah, tekanan darah, hingga kolesterol.
Serta pengisian formulir kesehatan yang dipantau oleh dokter dari Indonesia Healthcare.
Corporation, salah satu anak perusahaan Pertamina.
Seluruh pemudik juga mendapat asuransi dari Tugu Insurance. Tim Liputan, Kompas TV.